Hari Raya Kemenangan atau Idul Fitri.
Kerap menjadi momen berkumpul bersama keluarga besar.
Yang tidak dapat dilewatkan adalah sajian menu khas Lebaran.
Yang lengkap sebagai suguhan untuk menjamu keluarga dan tamu yang datang.
Namun biasanya pola makan yang sudah diterapkan saat bulan puasa.
Yakni sahur pada dini hari dan berbuka pada malam hari.
Kini menjadi berubah.
Jam makan kita akan kembali menjadi 3 kali sehari.
Hal ini tentu akan berpengaruh kepada metabolisme tubuh.
Untuk beradaptasi kembali.
Diana Islami Edi adalah salah satunya.
Perempuan 23 tahun asli Jakarta ini mengaku perlu usaha ekstra keras.
Untuk beradaptasi mengontrol pola makan seperti saat sebelum bulan puasa.
Karena kita kan dibatasi terus kan sama yang namanya puasa.
Jadi ketika mau makan ini nanti aja pas buka gitu.
Nah, ketika buka ternyata cuma lapar mata.
Nah itu sih paling ya kita balas dendamnya di ketika buka itu.
Nah, pas Lebaran ini jadinya akhirnya.
Kalap gitu loh.
Ya sometimes Kaleb, sometimes juga kita kayak ngerasa.
Aduh, udah makanan kolesterol semua kan.
Karena kan di sini kan biasanya makannya tuh santan-santan semuanya.
Meskipun tidak lagi menerapkan pembatasan jam makan seperti saat bulan puasa,
Seusai Ramadan, sebaiknya kita memiliki pengaturan pola makan yang lebih baik.
Artinya kita harus punya pola juga.
Yang jamnya itu kita buat tuh beraturan.
Dari hari ke hari.
Jadi selama 11 bulan ini kita udah punya pola yang tetap.
Karena dengan punya pola yang tetap itu akan membuat juga kemampuan metabolisme kita itu membaik ya.
Jadi kemampuan memproduksi enzim, kemampuan mencerna makanan.
Itu menjadi lebih baik karena diatur dalam waktu-waktu yang khusus itu tadi.
Menu-menu sehat dengan gizi seimbang juga harus diperhatikan dan dikontrol.
Agar asupan nutrisi untuk tubuh tetap terjaga.
Gizi seimbang dalam
Satu piring idealnya terdapat sepertiga karbohidrat.
Dan sisanya gabungan antara protein seperti telur dan daging.
Perlu diperhatikan pula konsumsi cairan sesuai anjuran Kementerian Kesehatan.
Yakni 2 liter per hari.
Agar kadar air dalam tubuh tetap terjaga.
Disarankan tidak terlalu banyak mengonsumsi gula.
Garam, dan kafein.
Yang bersifat menarik air.
Dan mempercepat pembentukan urin.
Intinya, kita harus lebih bijak dan konsisten.
Agar upaya untuk hidup sehat saat berpuasa dapat terus dilakukan.
Sampai bertemu kembali pada bulan puasa selanjutnya. Raff Raff Kahfi,